Di jalan. Ya. Iya, dan di sini ada kamar tiga kan ya, Pak?
Jadi kamu bisa sekamar sama Elsa sama Keisha?
Jadikan ini kenangan buat kalian.
Permisi.
Kopinya.
Mbak Jess terima surat.
Saya juga kurang tahu sih, Pak, surat apa.
Tadi ada kurir yang antar ke sini.
Saya diminta oleh.
Keluarga Alfari untuk menyelidiki kamu.
Semua data-data kamu ini palsu.
Wajar aja kalau Bu Rosa curiga sama aku.
Waktu itu kan CV aku palsu.
Apa aku emang bener perlu ya ketemu sama Bu Rosa untuk ngurusin semuanya?
Tapi kalau papa tahu, papa kan.
Gak mungkin setuju.
Tadi katanya kamu dapat surat.
Dear Jessica, apa kabar?
Setelah sekian lama saya mencari kamu.
Waktu itu kita bertemu lagi di klinik Sailendra.
Tapi kamu pergi.
Padahal saya ingin sekali bicara sama kamu.
Setelah kematian Mas Har.
Karena saya percaya sama kamu.
Saya nggak pernah lupa.
Kamu pernah bantu saya mengelola Sentosa Foundation milik suami saya.
Kita membagikan sembako buat warga yang mengalami banjir di sekitar PT Hartawan Sentosa.
Kamu juga pernah cerita ke.
Kalau kamu ingin punya yayasan.
Untuk membantu orang yang kesusahan lebih banyak lagi.
Saya yakin kamu orang baik.
Dan tidak memiliki agenda apa pun terhadap suami saya.
Karena itu, saya mau bertemu kamu.
Kita luruskan semua asumsi di masa lalu.
Apa kamu berkenan?
Udah sempet hubungin? Nggak usah ya. Ntar biar papa yang ngurus aja. Oke, Pak. Sekarang tidur dulu, udah malam. Ya.

Aku dan bayi kecil kita selalu jadi impian aku, Nino.
Sekarang kita keluar ya dari hotel.
Mah, petualangan kita udah selesai. Udah sayang. Ya udah. Sekarang ngumpulin nyawa dulu.
Habis itu kita sholat subuh ya. Aduh. Ya, sholat subuh yuk sini.
Gimana, Al? Kamu berhasil ketemu Andin di hotel itu? Oh iya, Ma.
Aku mau ziarah ke makam papa sama Roy.
Nanti tungguin mama ganti baju dulu ya.
Mbak, saya mau check out di kamar 201 ya. Baik, saya cek sebentar ya, Bu.
Baik, semua pembayaran sudah selesai ya, Ibu. Dan tidak ada deposit. Terima kasih banyak ya, Mbak.
Ya, terima kasih banyak, Ibu. Selamat datang kembali.
Dia ya, jangan sampai kehilangan jejak.
Lagi nyusuin Keisha.
Nanti kalau kamu udah selesai sarapan.
Kamu panggil Elsa ya.
Biar dia sarapan dulu sebelum.
Kembali ke lapas nanti. Iya, Pak.
Kenyang habis nyusu.
Ini terakhir kalinya.
Kita udah kumpul lagi.
Pasti kamu sudah besar.
Pasti kamu udah sekolah.
Mama minta kamu jangan lupain mama ya.
Walaupun mama nggak ada.
Selalu akan ada buat kamu.
Pa. Ayo sarapan. Semua udah nungguin di bawah.
Aku mau ke toilet sebentar, kamu.
Tolong temenin Keisha ya. Cantiknya apa?
Ini apa? Kok loh, ini kok muntah begini? Sa, Elsa, Sa, keluar.
Bentar dulu, Sa.
Muntah. Ini pasti sakit nih. Kita mau ke
Kamu Gumo aja gak tahu, Noh.
Gimana nanti kalau kamu berdua sama Keisha nggak ada aku?
Ya kan semua butuh proses.
Aku akan belajar kok. Aku pasti bisa.
Jagain Keisha.
Iya, aku jaga.

Nggak dihabisin. Elsa, makan dulu ya. Sayang.
Ini terakhir gue bisa sarapan sama mama dan papa di meja makan seperti ini.
Terakhir kali juga gue bisa makan makanan yang enak.
kamu gak mau
Makanan kesukaan kamu.
Kita pasti bisa melalui ini sama sama.
Selamat pagi, Pak.
Kami datang ke sini untuk membawa saudari Elsa ke lapas.
Dan mobil untuk membawa saudari Elsa ke lapas sudah menunggu di bawah.
Ya, kami mau sarapan sebentar ya.
Sebentar, Pak, ya.

Akhirnya hari ini datang.

tapi saya ingin mencari
tentang apa yang kita bisa lakukan
Pergi dulu ya.
Mama harus pergi dulu ya.
Ma, aku titip Keisha.
Tolong kasih tahu Keisha, Ma.
Semuanya tentang aku, Ma.
Semua tentang aku yang baik-baiknya ya, Pak.
Tolong kasih tahu dia sering-sering kalau aku sayang banget sama dia.
Tanpa mama mesti kasih tahu.
Dia juga tahu kalau kamu sayang sekali sama dia.
Dan dia juga sayang sekali sama kamu.
Mama akan lakuin ini untuk kamu, Sa.
Mama akan bilang sama Keisha setiap hari.
Aku udah sering nyusahin mama sama papa.
Aku udah sering ngecewain.
Apa yang harus kamu jalani.
Akan selalu mendukung kamu.
Papa mama kan sering datang ke sini.
Kamu yang kuat.
Akan.
Setia menunggu kamu.
Sampai kamu keluar.
Mama akan tunggu kamu keluar ya, Nak.
Mama akan tungguin kamu.
Setelah semuanya selesai.
Hukuman kamu udah selesai.
Kamu akan bahagia lagi sama Keisha.
Dan kita semua bisa kumpul ya.
Makasih.
Sampai jumpa.